Beberapa tahun belakang, sosok The Sacred Riana menjadi perbincangan banyak masyarakat dalam negeri dan mancanegara.
Setelah mengikuti ajang pencarian bakat Asia's Got Talent pada tahun 2017.
Tidak sampai di situ, Rihanna juga diketahui mengikuti ajang pencarian bakat serupa pada tahun 2018, yaitu America's Got Talent.
Penampilannya di America's Got Talent pun berhasil memukau publik Amerika.
Aku harus ke Eropa. Banyak kolektor benda antik di sana. Kalian bisa tinggal di rumah ini selama kalian mau.
Kesuksesan Riana pun membuat banyak rumah produksi tanah air meliriknya untuk bekerja sama membuat sebuah karya film.
Akhirnya, pilihan Rihanna jatuh pada Nant Entertainment untuk membuat film berjudul The Sacred Rihanna Beginning.
The Sacred Riana Beginning merupakan film yang bercerita tentang perjalanan seorang Mary Antoinette Riana Graharani.
Atau yang biasa kita kenal dengan nama The Sacred Riana. Saya Clara.
Meskipun mengisahkan perjalanan seorang Riana, film garapan Billy Christian ini masuk dalam kategori film horor.
Film yang akan tayang pada 14 Maret 2019 ini juga dibintangi oleh Aura Kasih, Citra Prima, Prabu Revolusi, Agatha Chelsea, dan beberapa artis lainnya.

Berasa dingin ya, lebih dingin studio.
Jadi lebih dingin loh sekarang nih studio. Perasaannya tuh deg-degan ya.
Deg-degan karena kita tahu sendiri Riana karakternya seperti ini.
Jadi aku pun kadang berpikir, ah gimana ya berdialog sama seorang Riana gitu.
Jadi tuh ketika di lokasi itu akan merasa deg-degan gitu.
Waduh, dijawab nggak ya ini dialognya? Dijawab nggak ya?
Nah, ternyata untungnya dijawab.
Karena kalau di naskah itu memang ada dialognya kan.
Iya, memang ada dialognya.
Oke, kalau Riana sendiri ada pengalaman yang unik nggak?
Oh, tetap nggak dijawab. Harus Ken yang nanya kayaknya.
Mendingan jadi ilusionis atau sulap aja atau main film?
Dua-duanya kan keren gitu.
Menceritakan kisah Riana.
Nah, ini kan katanya perjalanan karirnya Riana.
Ada pengalaman-pengalaman yang menegangkan nggak sih selama pembuatan film The Secret Riana ini?
Kalau pengalaman pengalaman itu pasti ada ya.
karena kita emang syuting film warung
Ini daerah mana sih?
Di daerah Tegal.
Dan suasana lokasinya emang angker gitu.
Yang dipilih itu angker.
Jadi emang terkadang mungkin ada yang sadar ataupun tidak gitu ya.
Jadi kadang ya mungkin hanya aku aja yang ngerasa ataupun kru-kru yang lain.
Tapi ya merinding sih, setiap di lokasi itu pasti merinding.
Tapi semua selama proses syuting itu berjalan lancar atau sempat ada beberapa kali terhenti?
Karena ya gangguan gangguan semacam itu gitu kan.
Alhamdulillah sih enggak.
Jadi lancar aja ya.
Jadi kalau kita lihat trailernya kan memang beda nih.
Saya membandingkan lah ya, berusaha membandingkan dengan horor-horor yang memang genrenya tuh horor.
Ini sebenarnya genrenya horor, tapi kok kalau saya melihat kayak film-film Harry Potter.
Potter.
Emang gitu ya genrenya, bukan horor yang horor banget gitu ya?
Kebetulan ini kata Kak Billy, ini genre fantasi horor.
Jadi tergambar lah ya sama trailernya itu semua.
Tapi gini, tadi kan kita sempat nanya sama Riana, tapi apa emang karakternya gitu, jadi kita tidak tahu nih.
Kalau dari sisi ceritanya, itu memang perjalanannya Riana yang memang seperti itu.
Ada unsur mistis yang kemudian masuk dan punya karakter seperti ini atau gimana sih kan sebetulnya?
Iya, itu juga ada.
Cuman di sini lebih menceritakan banyak pertanyaan gitu.
Pertanyaan-pertanyaan dari orang.
Kenapa sih Riana seperti
Seperti ini sosoknya gitu.
Kenapa dia menggunakan baju seperti ini? Kenapa dia selalu memegang boneka?
Nah, itu semua itu diceritakan di dalam film itu.
Oh, wow, penasaran. Iya.
Nah, kalau boneka ini, Riana, boneka ini dikasih orang?
Atau Riana menemukan?
Kamu harus tahu.
Kalau di film kan menemukan begitu ya.
Berarti ini tidak boleh lepas dari Riana.
Harus tetap bersama.
Harus tetap bersama.
Sudah menjadi sahabat sejatinya.
Selama syuting Riana dan Riani memang nggak pernah lepas.
Atau selalu memang yang apa boleh?
Biasanya kan kalau kumpul-kumpul bareng-bareng sama cast gitu ya.
Riana sama Riani selalu, Riana selalu meluk Riani?
Ini Riani ini cuma ada satu atau ada beberapa Riani lainnya gitu?
Cuma Daniar kayaknya yang jawab pertanyaannya.
Oh gitu ya, cuma saya sebagai perempuan.
Wow, ini kan bisa jadi pengalaman pertama Riana juga ya untuk main film.
Nervous atau enggak?
Tapi kayaknya enggak lah ya.
Kan udah sering syuting.
Udah sering syuting dan sebagainya.
Dan kayaknya juga selama proses, kalau kita lihat trailernya juga kayaknya Riana cukup.
Memang menjadi dia.
Menjadi dirinya sendiri gitu sehingga memang ya patut ditonton lah ya filmnya.
Tapi ini yang jadi bikin saya penasaran, kalau behind the scene kan semua cast, apa semua pemeran pasti keluar lah atau menjadi dirinya sendiri. Sendiri.
Nah, kalau selama syuting, Ken pernah melihat sosok Riana Riana yang tanpa kostum Secret Riana?
Datang ke lokasi memang sudah seperti ini?
Iya, sudah siap.
Dan tidak pernah komunikasi dong?
Selain dialog ya.
Selain dialog di film ya.
Karena kalau dari aku ya, aku lebih menghargai seseorang tuh dari karakternya.
Kalau emang dia seperti itu, aku nggak akan mencoba untuk kayak mendekat gitu.
Nah, si Ken kan di film ini menjadi Hendro ya.
Hendro anak indigo juga.
Nah, ada ini gak sih, apa namanya?
Pendalaman gak sih gitu belajar seperti apa sih anak indigo?
Agar peran itu bisa semakin menjiwai lagi gitu kan.
Ada. Khususnya untuk kalau peran dari Hendro kan berbeda sama indigo-indigo lainnya.
Karena di sini Hendro itu cuma menggunakan perasaan.
Jadi mungkin kalau Hendro ini harus lebih melatih kekuatan perasaannya.
Jadi lebih perasa.
Jadi feeling-feeling aja gitu.
Sensitif perasaannya.
Jadi kapan nih Sacred Brianna bisa kita tonton di bioskop nih?
Secret Riana itu tayang mulai tanggal 14 Maret 2019 serentak di seluruh bioskop Indonesia.
Nonton lah ya.
Nonton bareng-bareng ya.
Nanti kalau nonton selalu bareng sama Riani?
Ya, ini menunggumu tuh.
Tanggal 14.
14 Maret.
Nanti Riani akan menemani kita.
Dan juga Riana.
Terima kasih banyak, Riana.
Terima kasih Riani sudah datang.
terima kasih ken
Juga sudah datang di Good Morning berbagi pengalaman selama syuting proses The Secretary and the.
Jadi memang penuh dengan misteri kan.
Ngobrol di sini aja tuh nggak cukup.
Kita nggak tahu kan bagaimana perjalanan seorang Nusa Triana.
Mungkin ini bisa juga apa ya, memotivasi banyak orang untuk tadi bisa banyak prestasinya loh.
Nah, seperti informasi yang sesaat lagi ini akan kami hadirkan.
Di mana Suju ini kembali meramaikan dunia musik Korea dengan merilis video klip untuk remake lagu Ahora Te Puedes Marchar.
Wow, tetap bersama kami di Good Morning.